Oh iya, kamu tahu nggak?
Misalnya satu buku harga 55.000, berarti kamu dapatnya 5.500.
Kalau gitu nanti royalti aku berapa?
Ya udahlah, nanti kita ngobrol di kantor aja ya.
Oke, cukup. Aku udah tahu gambarannya.
Tapi yang aku lihat, kamu bisa, kamu kuat, dan kamu bertahan.
Kenapa waktu itu kamu hilang dan kamu gak pernah balik lagi?
Ayah aku sakit keras waktu itu.
Dan HP aku juga hilang.
Setibanya aku di rumah, ternyata ayahku memang sakit keras.
Dan membutuhkan biaya yang besar.
Kami sekeluarga harus menjual tanah dan sawah ayah.
dan kita harus menjualnya
dan kita harus menjualnya
dan kita harus menjualnya
dan kita harus menjualnya
Tapi setelah kami menjual tanah dan sawah.
Ayah tetap meninggal dunia.
Dan saat itu.
Aku nggak punya uang untuk melanjutkan kuliah.
Dan di saat yang bersamaan,
Aku juga harus jadi tulang punggung keluarga.
Sejak saat itu,
Aku harus kerja serabutan.
Kerja keras aku terbayar.
Keluarga aku membaik.
Aku bisa kembali ke Jakarta.
untuk mencari kamu
Untuk mencari kamu.
Kamu nulis buku.
Karena aku nggak bisa menemukan kamu.
Jadi aku ingin semua orang tahu.
Tentang kisah kita.
Santi.
gw dampeng jangan jumpa kau remarkable
Kamu bisa bohong sama Bimo. Kamu bisa menutupi perselingkuhan kamu sama Bimo. Tapi tidak sama Papa.
Kenapa kamu bisa dekat sama David?
Kok Papa bisa tahu sih, Pak? Papa tahu dari mana?
Papa menemukan foto David di dalam naskah buku kamu.
Lagi. Oh, udah, aku males ngomongin.
Papa kan sudah peringatin kamu.
Udah, Pak, lepasin, Pak.
Aku mau istirahat, sakit, Pak.
pak gak pernah aku menunggu kamu kalau kamu salah
Biar Bimo yang bicara sama Sakti.
Sebaiknya Papa istirahat.
Tadi aku menunggu kamu sampai aku ketiduran.
Siapa yang suruh kamu nungguin aku?
Aku gak minta ditungguin sama kamu.
Takut cerai sama aku.
Bukannya kamu yang nantangin buat cerai, ya?
Aku gak takut kita bercerai.
Tapi aku nggak mau.
Ada laki-laki lain yang mengganggu rumah tangga kita.
Aku angetin makanannya.
Tadi aku belikan makanan kesukaan kamu.
Aku capek, aku mau istirahat.
Besok aku harus ke kantor.
Tapi kan besok libur, Santi.
Apa nggak sebaiknya kita pergi berdua? Deadline. Santi. Santi? Bimo, Papa tahu perasaan kamu.